ibu ida nuryanti direktur departemen pengawasan sistem pembayaran bank indonesia
Tunai. Ditawarkan pula berbagai penawaran menarik dari para penerbit kartu. Tetapi di balik segala manfaatnya terdapat banyak resiko yang ditanggung oleh para penggunanya. Dan untuk membahas hal ini saat ini di studio telah
Hadir Ibu Ida Nuryanti, Direktur Departemen Pengawasan Sistem Pembayaran Bank Indonesia.
Ibu Ida, ini terima kasih sudah hadir di dialog kita pada kali ini. Dan Ibu Ida, kalau kita lihat banyak fasilitas perbankan yang memudahkan masyarakat untuk bertransaksi. Nah, ini yang kita bahas di salah
ibu ida nuryanti direktur departemen pengawasan sistem pembayaran bank indonesia
ibu ida nuryanti direktur departemen pengawasan sistem pembayaran bank indonesia
Karena ini tidak hanya untuk mengganti kartu, tapi juga sistem back end front end-nya semuanya harus diganti. Termasuk mesin ATM-nya juga kan harus yang chip enable. Dan ini kita
Ketika kita ada satu kasus beberapa dari tagihan begitu tiba-tiba ada transaksi, tapi kita tidak pernah melakukan transaksi tersebut.
Sebenarnya utamanya itu penyebabnya apa, Ibu? Nah, hacker kah atau seperti apa?
Itu bisa dari berbagai macam cara. Pertama, kalau untuk kartu kredit baru.
Biasanya kartu kredit itu kan dikirim melalui kurir.
Nah, kurir pada waktu pengiriman ini bisa saja terjadi penyalahgunaan.
Jadi tidak disampaikan kepada orang yang memang harusnya menerima, tapi disalahgunakan.
Atau memang waktu proses awal permohonan kartu kredit itu memang semuanya sudah didesain itu permohonan palsu.
Sehingga kartu kredit pada waktu diterbitkan diterima memang oleh orang yang sebetulnya yang memang pelakunya gitu ya. Tidak berhak menerimanya ya,
Dan kemudian pada saat kartu kredit itu ditransaksikan, tentunya tagihannya akan dikirimkan.
Kepada nama yang ada di sesuai di permohonan tadi gitu.
Katakanlah saya belum pernah menerima kartu kredit, tapi kemudian saya dapat tagihan.
Betul, ada tagihan misalkan transaksi di hotel atau mungkin perbelanjaan gitu ya.
Bisa juga, misalnya kalau untuk pengguna kartu kredit, itu kartu kredit kita memang dipakai pada saat kita misalnya bepergian ke luar negeri.
Ke negara yang memang belum menerapkan chip.
Artinya kartu kredit kita kan akan diproses.
Karena kan masih ada tuh selain chip di kartu kredit kita masih ada magnetic stripe sebetulnya kan.
Karena itu adalah universal payment.
Magnetic stripe ini bisa dipakai kalau misalnya kita lagi di negara yang memang belum menerapkan.
Kita akan membahas ini bagaimana kita mungkin bisa menyelesaikan sengketa atau mungkin permasalahan dalam kartu kredit di segmen berikutnya. Di situlah yang harus hati-hati. Betul.
Kami akan kembali, tetaplah dalam Dialog Money Report.
Kita masih melanjutkan dialog membahas mengenai kartu kredit dan kartu ATM debit bersama dengan Ibu Ida Nuryanti, Direktur Pengawasan Sistem Pembayaran Bank Indonesia.
Ya Ibu Ida, kalau kita lihat sebenarnya langkah mungkin aspek yang harus diperhatikan oleh penerbit dari kartu atau bank untuk
Melindungi dari konsumennya seperti apa, Ibu?
Ya, tentunya sebagai penerbit.
Tidak saja keuntungan dari penggunaan kartu.
Tapi juga risiko-risiko dari penggunaan.
Untuk bisa memberi rasa keamanan tadi.
Asosiasi Sistem Pembayaran Indonesia.
Jadi ada tips-tipsnya, Mbak.
Jadi kalau di dalam penggunaan kartu kredit.
Perlakukan kartu kredit itu sebagai
Alat bayar dan bukan sebagai alat utang.
Setiap kita bertransaksi jangan lupa.
Kalau kartu kredit hilang, segera lapor.
Kita sudah dilakukan penutupan oleh bank, gitu.
Dan yang terakhir adalah
Difungsikan sebagai alat bayar, jadi pastikan.
Kita akan membayar secara full payment. Gitu ya.
Kartu kredit. Itu tips bijak penggunaan.
Di dunia perbankan terkait dari kartu.
Data, pencurian PIN melalui mesin skimmer.
Terbaru tadi mungkin penggunaan atau
ATM itu beralih bermigrasi ke chips.
Dan ada PIN yang akan ditambahkan, Ibu.
Jadi ini kita melihat bahwa.
Di mana titik rawan dari penggunaan
Alat pembayaran dengan basis kartu ini.
Katakanlah kalau di kartu kredit.
Kita melihat bahwa titik rawannya adalah
Fraudsters juga semakin susah untuk coba-coba.
Nah, kalau di kartu ATM debit
Dan itu paling lambat batasnya adalah 3.
Semua kartu kredit di Indonesia memang harus
Sudah menggunakan chip dan PIN.
Sebagaimana halnya di kartu kredit.
Kejahatan atau fraud yang terjadi di
Skimming data itu sudah tidak akan terjadi lagi.
Untuk penyelesaian masalah kartu kredit sendiri.
Tidak pernah mungkin kita gunakan begitu.
Perlindungan konsumen sistem pembayaran.
Dispute atau sengketa dengan penyelenggara.
Kartu kredit bisa dibawa ke Bank Indonesia.
Bank Indonesia membuka berbagai channel.
Bank Indonesia pada prinsipnya ada tiga.
Bentuknya adalah konsultasi. Yang kedua,
Resikonya, apa sih manfaatnya, dan sebagainya.
Fasilitasi. Fasilitasi ini kalau
Sudah diselesaikan kedua belah pihak.
Tidak selesai, silahkan bawa ke Indonesia.
Dan Bank Indonesia akan
Kartu kredit untuk mencapai.
Baik, terima kasih Bu Ida atas informasi yang diberikan.
Dialog kita dalam Money Report. Anda
Bisa mengakses informasi bisnis.
Berita1.com. Anda juga dapat
Mengirimkan informasi dan saran ke email kami.
Atau Anda bisa follow kami via.
Sesaat lagi rangkaian informasi aktual.
Dalam Jurnal Malam. Saya Indri Soekardi.
Mewakili rekan yang bertugas undur diri.